Tin, maafin Akang ya.
Kemarin malam Akang nggak bisa datang.
Emangnya Kang Mul mau ngasih hadiah apa?
Pokoknya nanti malam akan ke rumah Entin ya.
Ngapain sih papa senyum-senyum sama cewek?
Papa kan ganteng.
Awas ya, jangan macam-macam.
Dan kayak begini.
Beli sayur yang segar.
Kalau beli ikan.
Lihat dulu matanya.
Kalau sudah putih.
Berarti nggak segar lagi.
Kalau begitu cuy berangkat dulu.
Masih suka kebaikan.
Ada yang tiba-tiba mendekat di samping Yati.
Masih suka kaget, Cok.
Nanti lama-lama traumanya juga hilang.
Pelan pelan pasti hilang.
Pokoknya kalau Yati butuh apa-apa.
Yati datang ke rumah Cece ya.
Iya, makasih, Ce.
Atau Ci Yati teh bisa langsung hubungi cucu.
Ceu Atem teh pulang.
Atau bisa ditemenin sama cucu.
Harus sabar.
Wah, Saum sering mecahin piring ya di sini.
Kang Idoi mah bahagia banget ya.
Uangnya juga banyak.
Euleuh euleuh eta Kang Asep.
Tiap harinya tengan ngitungin rezeki orang.
Bukan ngitungin rezeki orang, Tang.
Punya banyak segala macem.
Saya emang gak punya apa-apa.
Bisnis apa, Dan?
Bisnis nunggu transferan.
Transferan saya emang gak pernah diambil, Sep.
Diambilnya teh nanti.
Motor kamu aja disita leasing.
Percuma punya motor juga.
Kalau nggak pernah dipakai mah.
Udah gak zaman pakai motor.
Semahal apa pun motornya.
Muka tetap kena debu.
Bos Idan tea.
Nunggu bisnisnya meledak ya, Dan?
liat gue anjar mbak
Nggak ada pasien kok. Makasihin. Iya, Bu. Sok kopinya. Makasih.
Kamu teh kenapa, Sob?
Sedih kayak gitu.
Biasanya mah sumringah, ceria.
Saya nggak lulus tes, Kang.
Bapak juga nggak mau ngebantu.
Padahal Pak Mulyadi bilang.
Kalau Bapak ngomong saja sama Pak Kades.
Saya nggak ngerti jalan pikiran Bapak.
Gak kepingin gitu anaknya sukses.
Mungkin Pak Ustadznya punya pertimbangan lain, sob.
Bapak gak pengen saya nikah sama dede cantik, Kang.
Bapak-bapak perabotna yuk.
Mau beli perabot, Cek?
Bukan, Mang. Mau beli itu.
Ah, Mang Ocat itu.
Oh, ada, Cuk.
Yang besar apa yang kecil?
Yang kecil aja.
Berapa, Mang Ocad?
Kemarin malam Akang nggak bisa datang.
Emangnya Kang Mul mau ngasih hadiah apa?